Serta Mahfud MD di Komisi 3 DPR untuk memperjelas duduk perkara dari isu transaksi mencurigakan 349 triliun ini. Terima kasih, Pak Menteri.
Hal ini tentu menjaga daya saing produk dengan negara lain.
Sudah fokus untuk mencari Eril dalam keadaan yang bisa dinyatakan sebagai syahid akhirat.
Potensi perputaran uang tersebut didapatkan dari rata-rata pengeluaran masyarakat saat berwisata selama libur Lebaran.
Dan cenderung untuk apa?
Karena paling tidak perlu juga ada semacam kola ya.
Joko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.
Surat terkait dengan data transaksi korporasi eksternal dengan nilai Rp253 triliun.
Hasilnya saham Goto masuk ke indeks LQ45 dan IDX30 menggantikan saham PT Waskita Karya Persero Tbk.
Gunung bawah laut itu muncul akibat tumpukan lempeng Indo-Australia di Samudra Hindia.
kami menang menang melawan depp atas pernyataan pengacara depp adam waldman
Inflasi di September dan pertumbuhan di kuartal 3.
Jadi pertumbuhan kuartal 3 ini kan 5,7, lalu juga ada inflasi yang 5,9.
Para riders kembali menggeber motornya menuju tujuan akhir.
Inflasi 2023 juga terkendali, tingkat pengangguran menurun.
dengan apbn dua ribu dua puluh tiga yang positif tersebut
Bursa Efek Indonesia juga telah melakukan evaluasi Fast Entry Index.
Yang disebutkan oleh Menko Polhukam Mahfud MD bukanlah dari Kementerian Keuangan.
Proyeksi ke atas tersebut didasari oleh penyelenggaraan pemilu yang berdampak positif pada aktivitas konsumsi dan penyelesaian PSN.
Sri Mulyani mengklaim pembiayaan utang dilaksanakan secara pruden dengan tetap menjaga keseimbangan antara biaya cost of fund dan resiko utang.
Berikut perhitungan jumlah pengeluaran uang masyarakat kita berdasarkan durasi.
Jadi daya beli daripada pekerja itu tidak menurun.
Kepada persatuan nasional, kerukunan, toleransi.
Saat menyusuri terjalnya perbukitan Menoreh dan kaki Gunung Sumbing.
Hingga komunitas masyarakat setempat.
Agar daya beli dari pekerja tidak sampai melemah.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan realisasi pembiayaan anggaran tahun 2023 mencapai 360 triliun rupiah, turun 39,2% dibandingkan tahun 2022.
Tingkat inflasi itu sejalan dengan konsensus dan perkiraan pasar yang mencapai 3,6% year on year.
La Pulga membukukan dua assist untuk gol Lautaro Martinez dan Paulo Dybala.
Ganti rugi ini harus dibayarkan karena Heard juga melakukan gugatan balik melawan Depp atas pernyataan pengacara Depp, Adam Waldman.
Anggota Komisi 11 DPR dari fraksi Golkar, Misbakun, menyayangkan penjelasan Sri Mulyani yang dinilai tak cukup memperjelas.
Atau cost of living adjustment setiap tahun untuk menjaga daya beli daripada pekerja.
Pertumbuhan ekonomi kuartal 3 2022 ditandai dengan membaiknya keadaan ketenagakerjaan nasional.
Sedangkan untuk destinasi wisata favorit masyarakat, wisata di Pulau Jawa masih mendominasi.
Para juri memutuskan Depp memenangkan seluruh tiga klaim gugatan.
Pertemuan yang bertepatan di Hari Pancasila ini, keduanya membahas banyak hal, tidak hanya soal politik.
Dunia usaha juga perlu mendapatkan kepastian formula.
Disinggung soal bakal calon presiden yang diusung oleh Gerindra, Prabowo menyebut tak harus dirinya.
Rencananya, rally motor seperti ini akan kembali digelar pada tahun depan.
Hal itu terjadi lantaran laporan keuangan PT Goto dan anak perusahaannya pada kuartal 1 2021 disajikan tanpa data Tokopedia.
Sampai dengan Jumat pekan ini, harga saham GoTo terpantau naik 2,91% ke level Rp354 per saham dengan nilai kapitalisasi pasar 419,2 triliun rupiah.
Kini pemerintah terus berupaya untuk meningkatkan infrastruktur pariwisata di Bali agar tingkat kunjungan wisatawan dapat meningkat secara signifikan.
Badan Pusat Statistik BPS mencatat ekonomi Indonesia tumbuh sebesar 5,72% pada kuartal 3 2022 dibandingkan periode sama tahun 2021.
Selanjutnya DPR akan menggelar rapat bersama Komite Tindak Pidana Pencucian Uang yang diisi oleh Sri Mulyani.
sedangkan indikator pertumbuhan ekonomi akan menge farehalten manage immobuj guide and dongo ngakupi adres prev k
Tidak terdeteksi sejak awal.
Untuk kita penyuka kendaraan bermotor roda 2.
Dengan sepeda motor dual sport replika Dakar ini.
Sambil menikmati indahnya pemandangan di kawasan kaki Gunung Sumbing dan Gunung Sindoro.
Desi Elvernia Aritonang, Maria Oktober, CNN Indonesia.
Ditopang oleh masih kuatnya permintaan domestik.
Ya, jadi memang yang biasanya dijadikan patokan untuk angka UMR itu adalah
Bersama saya Ratri Kartika, inilah Flash Week Podcast.
Yang pertama, menyambung silaturahmi.
Yakni Desa Sembungan, kawasan dataran tinggi Dieng.
Ini akan memudahkan pergerakan dari wisatawan yang turun di Bandara Igusti Ngurah Rai ke Bali Barat, juga ke Bali Utara.
Itu ada kayak tanjakan Meggy Z yang dari coran.
Meski sudah menjelaskan bahwa mayoritas transaksi tak terjadi di Kementerian Keuangan, Misbakun berharap Sri Mulyani seharusnya bisa lebih detail untuk menjelaskan dugaan transaksi bermasalah yang telah dilaporkan oleh PPATK senilai 349 triliun tersebut.
Sementara itu, sebelum Nasdem dan Gerindra bertemu, sejumlah partai juga telah melakukan safari politik.
Belum detail apakah ini aktif, apa tidak aktif.
Jadi puncaknya memang di September gitu ya.
Kecamatan Borobudur, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah pada Sabtu pagi.
Dalam wawancaranya di program Connected CNN Indonesia pada Kamis,
Italia yang menjadi juara Euro berjumpa dengan Argentina yang memenangkan Copa America.
Terlihat Golkar, PAN, dan P3 melakukan pertemuan dan membentuk Koalisi Indonesia Bersatu.
Gitu loh. Everything is okay.
Dengan perkembangan APBN 2022.
Dari dunia hiburan, kita simak perseteruan Johnny Depp dan Amber Heard.
Belum, tidak berarti terus ini gunung baru langsung muncul.
Untuk seakan-akan tidak ada sesuatu yang luar biasa dari jawaban itu.
Serta peran APBN sebagai shock absorber dalam menjaga daya beli masyarakat.
Treknya yang kalau teman-teman bilang jalurnya sangat berkarakter.
Dari awal jalan menuju ke Gunung Menoreh.
Sedangkan untuk Pulau Bali yang merupakan destinasi favorit juga mengalami lonjakan pengunjung.
pertumbuhan ekonomi kuartal tiga dua ribu dua puluh dua ditandai dengan membaiknya keadaan ketenaga kerjaan
Karena adanya batasan ganti rugi sesuai hukum yang berlaku di Virginia.
Meski demikian, Depp harus ganti rugi kepada Heard sebesar 2 juta dolar AS atau setara 29 miliar rupiah.
Pembiayaan anggaran yang lebih rendah itu membuat keseimbangan primer mencatatkan surplus Rp92,2 triliun.
Meski perlu ada penyesuaian biaya hidup bagi pekerja.
Investasi juga dalam tren menguat sejalan dengan proyek strategis nasional PSN.
Pembiayaan utang yang menurun tajam menjadi sangat tepat strateginya di tengah dunia dan kecenderungan dunia di mana suku bunga melonjak dan meningkat sangat tinggi.
Itu yang harus dibawahi, berkarakter.
Jarak kurang lebih dari Sabtu 95 km.
dan iklim investasi tetap baik ke depannya.
Kepala BPS Margo Yuwono mengatakan secara global sumber pertumbuhan impresif tersebut berasal dari industri pertambangan, pertanian, perdagangan, dan konstruksi.
Dan itu cuma satu jalan, satu motor gitu.
Keterangan kepolisian telah mengubah status mencari orang tenggelam menjadi orang yang hilang.
Tak urung beberapa riders terjatuh karena tak hafal medan.
Sedangkan bagi yang bepergian selama seminggu bisa mengeluarkan uang rata-rata 6,4 juta rupiah per orang.
Menparekraf Sandiaga Uno mengatakan, saat ini konsentrasi kunjungan wisatawan di Bali terfokus pada Bali Selatan saja.
Dan indeks penjualan real dan keyakinan konsumen yang positif.
Pada hari pertama ini, sekitar 130 riders dari penjuru tanah air.
Keseimbangan primer merupakan selisih dari total pendapatan negara dikurangi belanja negara di luar pembayaran bunga utang.
Jadi misalnya nanti jalan tol terbangun antara Mengwi sampai Gilimanuk.
Kita concern terhadap masa depan bangsa kita. Kita ingin arah pembangunan bangsa mantap, stabil. Kita.
Laga Finalissima adalah duel antara juara Euro melawan juara Copa America.
Dan itu khas dari komunitas CRF Rally Indonesia.
Upaya pencarian masih terus dilakukan dan telah melibatkan unsur polisi, polisi maritim, pemadam kebakaran,
Kemenangan ini membuat Lionel Messi sukses mempersembahkan trofi kedua untuk timnas Argentina.
Saya berharap kepada kita semuanya, kita husnudzon aja bahwa gunung ini ditemukan baru.
Dari sisi akomodasi secara umum, sebanyak 34,5% masyarakat yang bepergian memanfaatkan hotel berbintang.
Dalam publikasi laporan keuangan tahunan, PT Goto Gojek Tokopedia Tbk membukukan kerugian bersih senilai 21,3 triliun rupiah sepanjang tahun 2021.
Ausriun Dholu, Fajar Bolivia, Jakarta.
Menteri Keuangan Sri Mulyani memproyeksi laju inflasi year on year pada 2023 bergerak di kisaran 2 hingga 4% dalam sidang paripurna DPR RI 31 Mei lalu.
Indonesia juga semakin membaik ya, seiring dengan menguatnya perekonomian Indonesia, namun ya itu belum kembali pada kondisi sebelum pandemi.
Ekuitas perusahaan juga meningkat dari 20,79 triliun menjadi sekitar 139 triliun.
Pariwisata menunjukkan kepulihan yang kuat, harus kita arahkan ke
Argentina berhasil mengalahkan Italia dengan skor telak 3-0 dalam laga Finalissima di Wembley Kamis dini hari.
Tingkat pengangguran terbuka menurun secara tahunan menjadi 5,86% atau sebanyak 8,42 juta orang.
Jumlah aset GoTo sampai dengan 31 Desember 2021 tercatat meningkat sebesar 416% menjadi 155,1 triliun rupiah.
Kalau ada transaksi yang kemudian berhubungan dengan fraud, yang kemudian ada indikasi pidana, kita kemudian menyampaikan ke APH. Dan jumlahnya.
Para riders kembali menyusuri jalan berkelok dan berkabut.
Balkondes Ngadiharjo, Kecamatan Borobudur.
Hingga ke kawasan dataran tinggi Dieng, Kabupaten Wonosobo, Jawa Tengah.
Apa yang menjadi keinginan masyarakat untuk menggali informasi lebih jauh?
Akar masalah dari dugaan transaksi mencurigakan sebesar 349 triliun.
CEO Grup Goto, Andre Soelistyo mengatakan
Meski rute rally ini adalah adventure fun, riders mengaku kewalahan.
Surat terakhir ini di mana terbagi 18,7 triliun transaksi korporasi dan 3,3 triliun adalah transaksi pegawai Kementerian Keuangan.
Menggunakan dua yang terbesar saja dulu.
Tingginya inflasi di Indonesia dipengaruhi oleh kenaikan harga komoditas global dan faktor musiman yakni bulan puasa dan Hari Raya Idul Fitri.
Gunung ini pun juga dari penelitiannya belum begitu, menurut kami belum detail.
Gunung ini ditemukan saat Badan Informasi Geospasial melakukan survei dan pemetaan untuk menginventarisasi sumber daya alam.
Terjadi penyerapan tenaga kerja sebanyak 4,25 juta orang pada periode Agustus 2022 dibanding 2021.
Badan Informasi Geospasial menemukan gunung bawah laut sekitar 200 km barat daya Pacitan, Jawa Timur.
Sehingga harapannya ada kenaikan pada upah minimum.
Kemudian di Jawa Barat cukup beragam, ada kawasan Ciwidey dan Lembang Bandung, pesisir Pangandaran, hingga kawasan Puncak di Bogor.
Angka pengangguran turun menjadi 5,32% dan angka kemiskinan menjadi 9.
Setelah mendalami 300 surat laporan yang dikirimkan oleh PPATK, Sri Mulyani menyebut bahwa total 349 triliun tersebut terbagi menjadi tiga klasifikasi utama.
Ia tampil gemilang sepanjang laga.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif mengungkapkan potensi perputaran ekonomi di sektor pariwisata mencapai hampir 370 triliun rupiah selama Lebaran tahun ini.
Kalau dia menyangkut ada unsur dari Kementerian Keuangan.
Kerugian itu membengkak 50,49% dari periode yang sama tahun sebelumnya, yakni senilai 14,2 triliun rupiah.
Dalam rapat KSSK pertama tahun 2024.
Hari kedua dimulai dari penginapan di Wonosobo pada Minggu pagi.
Tetapi untuk mendeteksi dini, itu aja tidak bisa kemudian memberikan klarifikasi.
Hanya sekitar 26,9% saja yang memanfaatkan akomodasi milik keluarga.
Serta kerjasama dari Inspektorat Jenderal dengan.
Para riders pun mengaku menikmati rute yang melintang ini.
Keluarga Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan anaknya Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril meninggal dunia.
Tak hanya pria, riders wanita pun ikut berpartisipasi dalam ajang ini.
Kemudian, untuk wisatawan dengan durasi wisata 2 sampai 4 hari, diperkirakan menghabiskan uang 3,5 juta rupiah per orang.
Temuan tersebut disampaikan oleh lembaga pemerintahan non-kementerian itu kepada Bupati Pacitan Indrata Nurbayu Aji.
Namun, Sandi berharap nantinya seluruh area destinasi wisata Bali dapat dipadati oleh pengunjung.
Berkelanjutan surplus neraca perdagangan.
Halo sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Namun Heard hanya diminta membayar 10,35 juta dolar AS atau setara 150 miliar rupiah.
Sampai 2023 dan program yang akan datang sampai 2025 malah disebutkan programnya.
Sementara pendapatan bersih tercatat 36,3% yakni senilai 4,5 triliun rupiah.
Akan mengacu pada kuartal 3 2022 yang sebesar 5,7%.
Tadi kan kita sudah melakukan langkah-langkah korektif terhadap 193 ya dari pegawai kita.
Rasio utang pemerintah kembali mengalami penurunan menjadi 38,6% dari PDB.
Serta 135 surat terkait dengan pegawai dan korporasi senilai 22 triliun.
Nilai 3,3 triliun rupiah ini adalah transaksi debit kredit pegawai Kemenkeu, termasuk penghasilan resmi, transaksi keluarga dan jual beli harta dalam kurun waktu 2009 hingga 2023 yang telah ditindaklanjuti oleh Kementerian Keuangan.
Beralih ke informasi korporasi dan bursa.
Menempuh jarak sekitar 95 km, yakni dari Borobudur.
Selain sebagai ajang silaturahmi bagi para riders di seluruh Indonesia,
Hal ini disampaikan oleh adik Ridwan Kamil, Elpi Nazmuzaman, setelah proses pencarian Eril yang hilang di Sungai Aare, Swiss sejak 26 Mei lalu tidak membuahkan hasil.
Sementara Menteri Keuangan cerita reformasi itu mulai tahun 2000.
Ia justru meminta anak muda yang memenuhi syarat menjadi presiden wajib mencalonkan diri.
Sementara defisit anggaran 1,65% terhadap PDB atau lebih rendah dari target defisit sebelumnya sebesar 2,84% terhadap PDB.
Dengan perkembangan tersebut, pertumbuhan ekonomi 2023 diperkirakan berkisar 5,5.
Ridwan Kamil dan istrinya Atalia Praratya sudah memutuskan melepas putra sulungnya dan pulang ke Indonesia.
kami juri membuat peningkatan penuh dalam jumlah lima juta dolar
Jumlah pelancong yang berkunjung meningkat 30% dengan rata-rata pengunjung 4.000 hingga 6.000 pengunjung perharinya.
Kami berpandangan bahwa asumsi inflasi 2023 yang berada pada kisaran 2 hingga 4%.
Para penggemar CRF Rally ini juga menggelar bakti sosial.
Derajat dimulai dari Balkondes Ngadiharjo.
Johnny Depp menang atas gugatan mantan istrinya Amber Heard dalam kasus pencemaran nama baik.
Masih cukup realistis, meskipun kita memahami dinamika yang sering muncul secara sangat tiba-tiba.
Di depan seluruh anggota Komisi 11 DPR, Sri Mulyani mengungkap bahwa mayoritas transaksi mencurigakan sebesar Rp349 triliun
Konsumsi dan investasi menjadi penopang ekonomi dalam negeri.
Belum diketahui apakah gunung bawah laut ini aktif atau tidak.
Surplus neraca perdagangan berlanjut, tercermin dari sumbangan ekspor yang tinggi dari tiga komoditas utama, yakni batu bara, minyak kelapa sawit, dan besi dan baja.
Masih akan bertahan pada kisaran 5%. Sementara angka pengangguran menurun menjadi
Wisatawan dengan perjalanan satu hari mengeluarkan uang rata-rata 900 ribuan rupiah per orang.
Tahun 2024 pertumbuhan ekonomi diproyeksi mencapai 5,5.
Gojek baru bergabung dengan Tokopedia pada Mei 2020.
Dan angka kemiskinan mencapai
Yang pertama adalah 100 surat yang ditujukan ke aparat penegak hukum atau kementerian lembaga lain sebesar Rp74 triliun.
Dari 22 3,3 tadi ya, yang itu kan sudah, dan itu semuanya tadi seperti saya sampaikan sudah ditindaklanjuti ya.
Sedangkan secara domestik, pemulihan ekonomi terus berlanjut karena daya beli masyarakat bawah terbantu dari adanya realisasi program bantuan sosial dan realisasi subsidi energi BBM.
Banyak yang jatuh juga, ya saling bantulah kita.
Seperti Malioboro dan Pantai Parangtritis di Yogyakarta.